Tim Jatanras Polrestabes Makassar menangkap pasangan suami istri.
Yang diketahui melakukan penipuan berupa pesanan fiktif terhadap sejumlah ojek online.
Di sebuah rumah di kawasan padat penduduk di Jalan Capoa, Makassar, Sulawesi Selatan pada Sabtu dini hari.
Berdasarkan catatan kepolisian, pelaku melakukan aksinya dengan berpura-pura memesan tempat alat kosmetik.
Yang ternyata diketahui hanya berisi cairan air sabun kepada istrinya dengan menggunakan jasa ojek online.
Pelaku kemudian meminta kepada sang pengemudi untuk membayarkan pesanannya tersebut.
Dengan harga variatif dari 100 hingga 300 ribu rupiah dan berjanji untuk menggantinya.
Namun setelah barang terbayar, pelaku kemudian mematikan HP-nya lalu menghilang.
Selain menangkap pelaku, polisi juga turut menyita barang bukti berupa alat kosmetik tak berisi serta telepon genggam.
Pesan baru alamat fiktif. Baru antar ke alamat tujuan, baru istriku suruh angkat telepon.
Ya, begitu, Pak. Sampai matikan HP ku, Pak.
Berapa kali itu kau lakukan itu?
Sekitar 4 kali, Pak.
Itu berapa? 100.
Oh, jadi kau seolah-olah mau beli barang begitu.
Iya, Pak, saya menjual, Pak, barang.
Jual barang.
Oh, itu ojol datang.
Ternyata itu isinya apa?
Darah ji pasti.
Sedangkan menurut komunitas ojek online yang melaporkan tindakan tersebut,
Dalam satu hari, pelaku diketahui telah melakukan pesanan.
Fiktif sebanyak 5 kali.
Namun modus serupa diketahui sudah kerap terjadi pada tahun 2019.
Terbuktinya kalau ini penipuan karena mitra menghubungi penerima.
Awalnya aktif, tapi setelah mengantar ke titik orderan.
Itu penerima dan pengorder itu sudah tidak aktif lagi.
Itu dia di situ pasang harganya berapa itu untuk harga kosmetik itu?
Dia di atas 200 sampai 300.
Ratusan.
Hingga kini, aparat kepolisian masih melakukan pemeriksaan terkait penipuan yang dilakukan pasangan suami istri ini.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.